Sementara itu, upacara pembukaan Asian Games di Palembang, Sumatera Selatan dikeluhkan oleh masyarakat yang ingin menonton.
Mayoritas masyarakat tidak mengetahui jika acara itu tidak dibuka untuk umum.
Sejak Sabtu pagi, lokasi pembelian tiket di depan Kompleks Jakabaring Sport City Palembang dipenuhi warga yang antri.
Namun, mereka harus kecewa lantaran tiket pembukaan Asian Games tidak dijual untuk umum.
Kekecewaan ini tidak hanya dirasakan warga Kota Palembang, tetapi masyarakat yang berada di luar daerah juga merasa kecewa.
Karena tidak dapat menyaksikan langsung upacara pembukaan Asian Games yang diadakan Sabtu malam.
Rupanya belum buka hari ini, tiketnya tidak ada penjualan.
Oh, tidak ada penjualan, Bu, ya?
Iya, tanggal 18 ini. Heeh. Jadi
Tidak ada pertandingan.
Jadi kita nggak bisa masuk ke dalam gitu.
Nggak bisa kata khususnya yang ada undangan.
Oh, cuma ada undangan.
Jadi gimana, Bu? Kecewa gimana, Bu?
Ya kecewa lah jauh-jauh dari Bayung.
Cige mau nonton. Mau.
Masuk.
Tidak bisa katanya.
Mau masuk ke mana?
Besok katanya para undangan yang boleh.
Cuman para undangan aja, Bu, yang boleh.
Jadi tadi kita sempat lihat tiket nggak, Bu?
Tidak ada dikit.
oh tidak ada
Nanti tidak ada dua tiga.
Udah dijual tiket.
Jadi gimana, Bu?
Para undangan yang masuk.
Jadi gimana, Bu?
Rasanya, Bu, udah datang jauh-jauh tapi tiket nggak ada.
Apa boleh buat.
Pameran baik aja.
Acara pembukaan Asian Games di Palembang hanya diperuntukkan bagi tamu undangan terbatas. Apa?
Sementara itu, tiket cabang olahraga akan dijual pada hari Minggu.
Hanif Karyandi, Palembang.
Larangan untuk membawa kendaraan bermotor ke dalam Kompleks Gelora Bung Karno bukan tanpa alasan.
Sepanjang area disiapkan hiburan bagi pengunjung yang berjalan kaki.
Salah satunya adalah pemain egrang.
Dan informasi ini sekaligus menutup CNN Indonesia Today hari ini.
Dan saya Rian Hasri.
Terima kasih sudah menyaksikan.
Selamat berakhir pekan dan sampai jumpa.
Salah satu hiburan yang bisa dinikmati oleh para pengunjung Asian Games 2018 di Kompleks Gelora Bung Karno adalah para pemain egrang seperti di belakang saya ini.
Persiapan untuk menghibur teman-teman di Asian Games.
Berapa lama sih?
Wah, lama banget.
Persiapan itu cuma 2 hari.
Kalau dandan kita prepare memerlukan waktu 1 jam.
Udah sama Mas pasang egrang ini, udah primer, udah semua.
1 jam kita.
Senang banget, senang banget.
Ini dari berapa negara ini ya?
Ini kan ajang, emang ajang yang membanggakan kita, membanggakan juga ya. Asian Games.
2018 semoga Indonesia itu juara ya.
Karena sebagai tuan rumah, kalau nggak juara malu.
Karena omset kita sekarang menaik ya.
Pak Ustadz ya.
Oke, jadi hidup Indonesia.
Egrang berpakaian wayang ini menarik perhatian pengunjung lokal dan mancanegara.
Selain pemain egrang, banyak hiburan yang disiapkan Inasgoc bagi para pengunjung hingga 3 September nanti.
Azalia Pinata, Jakarta.